Ketika sebagian besar orang terlelap di malam hari, ada yang malah baru mulai bekerja.
Mereka adalah para pekerja yang diharuskan bekerja shift malam.
Seperti tenaga medis, jurnalis, sopir, petugas keamanan, pedagang makanan, dan lainnya.
Para pekerja shift malam berupaya tetap produktif saat malam hari dan juga sehat.
Walaupun jam istirahat berbeda dengan sebagian besar orang.
Misalnya Muhammad Sadam yang bekerja sebagai petugas keamanan kantor.
Selalu mencoba menyantap makanan sehat, tidur cukup, dan rutin berolahraga.
Kalau saya sih olahraga ya lari ya.
Biasanya sih lari, terus kalau istirahat kalau lagi ada waktu aja gitu.
Misalkan lagi off gitu.
Ya, misalkan lagi off siang, siang tidur.
Ada pula Samun, seorang pedagang.
Warkop yang buka 24 jam juga berusaha melawan kantuk dengan meneguk kopi dan makan.
Agar tetap produktif bekerja saat malam.
Tak ia pungkiri, bekerja malam hari sering membuatnya masuk angin.
Namun bisa diatasi dengan meminum obat.
Ya banyak makan sih, nomor satu.
Terus banyakin ngemil, Bang.
Kalau malam, dah.
7 jam.
Meski demikian, bekerja malam sebenarnya tidak dianjurkan secara medis.
Dr. Karmia Pratiwi, spesialis okupasi atau cabang ilmu kedokteran yang berkaitan dengan pencegahan,
Diagnosis, dan Kondisi Kesehatan Para Pekerja karena Faktor Lingkungan mengatakan,
Para pekerja shift malam memiliki resiko terkena penyakit jantung.
Gangguan metabolisme, diabetes, hingga kanker.
Namun resiko tersebut dapat dihindari dengan mengatur pola hidup sehat.
Yang pertama tentunya harus mengatur pola tidurnya.
Yang penting jam tidurnya cukup setelah dia lepas shift malam.
Kemudian tidurnya nyenyak, seperti itu optimal tentunya bisa mengurangi resiko.
Yang kedua, jangan lupa untuk jaga pola makan.
Nah, biasanya memang pekerja yang shift malam ini sukanya makan yang mungkin kurang sehat ya.
Yang gampang, yang praktis, yang instan seperti itu.
Nah, tentunya ketika dia shift malam kan dia perlu metabolisme juga.
Menjaga kesehatan tubuhnya.
Jadi dia harus pilih makanan-makanan yang memang benar-benar bergizi.
Sayur, buah, susu, nah seperti itu.
Para pekerja shift malam juga bisa menjaga imun tubuh dengan rutin berolahraga.
Dan tidak mengonsumsi alkohol serta merokok.